Kalau memang dia anak aku, kenapa kau baru ngomong sekarang?
Ya karena aku nggak bisa nyembunyiin ini selamanya, Riz.
Waktu aku hamil, aku terpaksa ninggalin kamu.
Karena aku pikir kamu gak akan mampu membesarin seorang anak.
Karena ngebesarin seorang anak itu butuh biaya yang besar.
Dan saat itu kamu kan belum punya pekerjaan.
Alia anaknya Haris.
Biarin aja, aku yakin setelah ini Riri akan mutusin Haris.
Lo kenapa nangis?
Kenapa cerita sama gue?
Oke, kita cari tempat yang aman sama tenang ya, biar lo bisa cerita sama kita ya.
Gue baru tahu kalau Haris itu punya anak dari mantannya. Punya anak?
Oh, jadi lo nangis gara-gara Haris?
Gue kira gara-gara Andi.
Lo masih berani ya datang ke sini lo bikin Riri nangis?
Gue cuma pengen ngomong berdua sama Riri.
ntar lu celakin riri lagi lagi
ia episode berikut itu
Enggak.
Gue gak akan pergi sebelum lu bilang sebenarnya ada apa dan lu kenapa.
Karena lo jahat.
gue jahat apa sama lo
Tukang mainin cewek.
Lo punya anak kan sama Karin?
Gara-gara lo dia punya anak dan lo gak bertanggung jawab.
Bahkan lo gak tahu kok itu anak lo.
Gue gak pernah bilang.
Selama ini gue gak pernah ninggalin Karin.
Dan gue sama sekali gak tau kalau gue punya anak.
Gue itu gak seperti yang lo pikirin kok.
Lo seperti apa yang gue pikirin.
Lu tukang mainin cewek dan gue gak mau dimainin sama lo.
Kenal.
gue gak pernah bilang
Gue permain.
gue gak pernah bilang
gue gak pernah bilang
gue.
gue gak pernah bilang
Gimana?
gue gak pernah bilang
Mencintai dia.
karena lo ngerasa gue bermain
Aku

Milih Andi. Tapi Andi.

Sayang sama dia.
Karena gue kasian.
Arman! Arman!
Ada apa sih, Pak? Mana?

Papa dapat.
Kabar dari kampus.
dan lo juga udah memilih dia
lo gak pernah milih andi
tapi andi yang milih gue
Jadi apa kamu?
karena gue kasian
Pak. Kalau kamu nggak
harus nyolak suaranya
tapi pada saat ini
Papa kan tahu aku mau jadi apa.
Mulai sekarang aku mau ngelakuin apa yang aku suka, Pa.
Lagian aku udah daftar ke Fakultas Seni Musik.
Kamu mau makan apa kok jadi seniman, tahu?
Kalau kamu masih mau jadi seniman,
Papa akan cabut seluruh fasilitas kamu.
Dan Papa tidak akan biayain kuliah kamu.
Papa mulai sekarang gak usah biayain hidupku.
Aku bisa hidup sendiri.
Pada kesempatan kali ini.
Sorry, sorry, ulang dari awal ya.
Kenapa sih lo?
Kita udah 3 kali tik nih.
Kapan mau selesainya?
Kita mulai dari awal lagi.
Ya udah, lu pastiin aja ya.
Biar dialog lo jangan salah-salah lagi.
Biar nggak buang waktu.
Oke, kita break sebentar ya.
Kamu tuh kenapa sih?
Kamu ikut ke ruangan aku sekarang.
Kamu kenapa sih, Riz?
Sekarang aku tahu penyebabnya.
Pasti gara-gara Riri kan?
Kamu lagi ada masalah sama dia?
Kamu bisa nggak sih nggak usah bawa masalah pribadi kamu ke kantor?
Masalahnya bukan di.
beli hal itu berubah
Waktu kamu bilang kalau Alia itu anak.
kenapa kamu diam

Kalau memang dia anak aku.
Kenapa kamu baru ngomong sekarang?
Waktu aku hamil.
Aku terpaksa ninggalin kamu.
Karena aku pikir kamu gak akan mampu membesarin seorang anak.
Karena ngebesarin seorang anak itu.
Butuh biaya yang besar.
Dan saat itu kamu kan belum punya pekerjaan.